Pak Maman gak bisa bantu kamu saat ini.
Kamu ini pura-pura pingsan di hadapan kita ya?
Mati sekalipun kita tetap tidak peduli sama kamu, Erwinsyah.
Apa?
Pingsan beneran. Pak, Pak polisi. Pak, Pak, tolong suami saya, Pak. Pak, ini tolong Pak, saya kenapa?
Ngapain kamu itu bayar hotel segala?
Aduh, mampus dah, ketahuan juga.
Mama sama papa sudah memperingatkan kamu.
Jangan terbujuk sama rayuan gombalnya dan tipu muslihatnya Irwinsyah.
Kamu tahu nggak? Tadi pagi.
Papanya Winona itu mendorong dan memukul mama kamu.
Coba kamu lihat, lihat jidatnya mama kamu itu.
Mata kamu sepertinya nggak percaya.
Paman, Paman coba jelaskan sama dia.
Apa yang sudah dilakukan oleh papahnya Winona terhadap istri saya.
Jelaskan, Pak Maman.
Tadi ibu memang didorong sama Pak Irwin sampai jatuh ke aspal.
Kamu nggak lihat jidat mama ini sampai hancur, sampai bonyok begini?
Kalau seandainya kamu

Silakan, silakan kamu berhubungan terus dengan yang namanya Winona.
Untung sekarang dia udah masuk penjara.
Maksud Mama dia udah di kantor polisi.
Sebentar lagi juga pasti masuk penjara.
Perlu keajaiban kalau dia mau keluar.
harus bayar lima puluh juta
Yuk.
Aku mau nanya sebenarnya.
aku tadi nggak mau nyakitin kamu

Cuman.
Kamu benar sih.
Ada orang yang aku suka.
Tapi apa dia punya perasaan yang sama ke kamu?

Katanya sekarang ke kantor polisi ya, Kak ya.
Aduh, Kak, aku nggak tahu harus ceritanya gimana. Ceritanya tuh panjang banget, Kak.
Mendingan sekarang katanya ke sini aja langsung ya, Kak ya.
Masalahnya Papa tuh nggak bangun-bangun, Kak.
Aku takut aku meninggal.
Iya. Aku sebentar lagi ke sana, oke?
Kak, katanya cepetan ya ke sininya ya.
Iya, jangan bawel.
Maaf ya, ada panggilan penting.
Perasaan aku ini ada apa-apa nih.
Oke, ini ada apa?
Kak, katanya, Kak.
Coba coba dicek ke Papa.
Pa, apa kenapa sih harus bohongin aku kayak gini?
Aku tuh khawatir tau gak sih, Pak?
Nona, Nona, jangan pergi.
Ini ceknya, Pak Maman.
Terima kasih, Cong.
Sama-sama, Pak Maman.
Maafin Bapak, Den.
Demi Irwin, Bapak terpaksa harus menggadaikan tanah dan bengkel itu.
Aku tahu papa memang kelewatan.
Tapi kan nggak mungkin juga aku nggak nolongin papa.
Permisi, Pak. Ya.
silahkan duduk ma
Saya mau tanya tebusan untuk bapak saya berapa ya jumlahnya?
Namanya Irwinsyah.
Uang jaminannya sebesar 50 juta rupiah. 50.
Aduh, mau dicari di mana lagi 50 juta?
Ya udah kalau gitu.
Yaudah, makasih banyak ya, Pak ya.
Apa aku minta bantuan Jody aja ya?
Tapi Jody kan nggak mungkin ngasih 50 juta tanpa sepengetahuan mamanya.
gendut sangsi kuil kau bapak
Nara.
Sampai jumpa.